Kal, Yan, kita lupain dulu soal geng-gengan motor lah ya.
Karena ada yang lebih penting.
Bantuin gue cari sekolahan baru.
Nah, itu. Tadi tuh.
Yan, Yan. Cewek aja lu cepet.
Kita tuh cari sekolah buat masa depan.
Bukan buat cari cewek.
Ah, norak lu, Kal.
Gila tuh si Haikal.
Bener-bener gak bisa kontrol diri.
Yaudah, lu ke sana, gue ke sini ya.
Lo yang tenang dong, jangan emosi kayak gini.
Minggir lu, Boy. Biarin gue lewat.
Lo pasti mau nyerang Mondi kan?
Ya terus kenapa, ha?
Lo malah belain Mondi lagi daripada gua.
Lu bodoh banget sih.
Gua gak nyangka kal sama lu kal.
Ya abis lo lebih percaya Mondi daripada gua.
Gue emang percaya sama Mondi.
Ya terus kenapa lo gak bisa ngertiin gue, Boy? Hah?
Gue emang gak ngerti dengan jalan pikiran lu, Kal.
Yang gue mau, kita gak usah berantem kayak gini.
Dan lu juga gak usah emosi kayak gini.
Gue pengen kita kayak dulu.
Ada keributan kayak gini, Kal.
Kita ini temenan dari kecil.
Sekarang kita udah gede, Kal.
Masa harus ribut terus?
Nanti kita ngobrol masalah ini di base camp aja.
Yan, lu kumpulin anak-anaknya di sana.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Lo harus lanjut sekolah.
Kok gitu sih caranya?
Pokoknya gue gak mau tahu.
Lo harus lanjut sekolah.
Mau lo di sekolah yang lama.
Mau lo pindah ke sekolah yang baru.
Kayaknya nggak usah deh.
Biar gue jadi gembel aja ya sekalian ya.
Ih, lo tuh ya bener-bener.
Oh, yaudah, yaudah. Gue ke sana sekarang ya.
Maaf ya teman-teman.
Sebelum gue ngomong panjang lebar.
Gue pengen minta maaf sama kalian semua.
Geng Warrior dinyatakan bubar.
Tapi meskipun geng Warrior udah bubar,
Kalian tenang aja.
Gue udah nganggap kalian semua sebagai saudara gue.
Asal lu tahu ya.
Gue gak akan biarin Warrior bubar gitu aja.
Setelah pengorbanan yang kita lakuin selama ini.
Gue gak akan biarin.
Ada apa sih?
Oh, enggak ada apa-apa, Be.
Cuman kita semua nih.
Karena untuk sementara kita nggak bakalan nongkrong di tempat Babe lagi.
Gak apa-apa kan, Be?
Emangnya kenapa?
Salah Babe apa?
Enggak, Babe gak ada salah apa-apa.
Cuman suasananya tuh lagi panas, Be.
Saya harus melindungi teman-teman saya, Be.
Nanti kalau suasananya udah adem.
Ngumpul lagi di mari.
Oh, pasti be.
Ya udah be, kalau gitu saya.
Kita semua pamit dulu ya, Be ya.
Pamit ya, Be.
wah banyak banget adriana
makasih ya nak
Tapi kapan dong Mama dibeliin rumah, Adriana?
Adriana ngelakuin ini semua buat mama dan Dio.
Gak bisa secepat itu, Ma.
Iya, Mama tahu, Mama sabar kok, Nak.
Tapi sampai kapan juga harus sabar terus?
Tetangga sebelah aja udah pindah ke rumah mewah.
Terus belagu lagi.
Udah gitu dia terus muji-muji anaknya kalau kawin sama orang kaya.
Ma, Mas B itu belum percaya penuh sama Adriana untuk mengelola uangnya.
Harusnya kamu tuh mulai ikutan kerja di kantor suami kamu.
Jadi kamu bisa ngendaliin keuangannya.
Lagi pula kamu tuh dari kecil nilainya selalu bagus.
Kamu tuh anak pintar.
Jadi?
Ah.
Mau pindah.

Apaan sih katanya mau?
Kalau lo yang mohon, lo yang minta-minta, udah mohon nih, udah mohon.
Yalah, Re, lu jangan putus asa gitu dong.
Harus tetap bujukin dia.
Kalau dia nggak sekolah kasian juga kan, Re.
Lo harus semangat tetep bujukin dia terus.
Gue kan waktu itu udah coba bilang ke dia.
Tapi dia nggak mau.
Kalian kan harusnya tahu, Boy itu orangnya belagu banget.
Apalagi kalau diperhatiin.
Ya bujuk-bujuk aja nggak apa-apa.
Ajakin Haikal sama Ian juga.
Lagian gue yakin tau.
Dia demen liat lo marah.
Kalau lu manyun gitu selalu lu seksi.
Duh, kalian berdua nih.
Malah jadi godain gue sih.
Lagian ya, waktu itu kan gue udah bilang sama dia.
Dan ya gue udah ngomong sampai dua kali.
Kalau dia nggak mau juga dan responnya malah kayak biasa aja.
Mungkin ya dia nggak mau kali pindah ke sekolahan kita.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Biar lebih kompak, mending kita bujuknya bareng-bareng aja. Gimana?
Iya, bujukin bareng-bareng.
Kalau bisa kepala sekolah, guru-gurunya semua.
Sampai sekolah-sekolah pindah ke sekolah kita.
Bagus kan tuh?
Ya udah cepetan.
Pokoknya sekarang telepon, telepon gak?
Nggak usah ah.
Udah lu ngomong aja.
Gue mau minta maaf, Boy, tentang masalah kemarin, tentang Mondi.
Gue ngaku salah. Gue yang ngejar dia dan gue yang mukul Mondi duluan.
Udahlah, lu maafin dia aja. Kita harus maklumin dia.
Haikal kemarin kayak gitu karena dia tengsin sama Raya. Iya nggak?
Iya dong, bener gak?
Dan gue juga tahu perasaan lo.
Kal, lu tuh orangnya berani. Berani berantem sama siapa aja.
Mau lawan berapa aja lu gak pernah takut, ya kan?
Tapi kelemahan lu tuh jelek, Kal. Lu gak mau berkata jujur.
Orang yang berani itu bukan orang yang berani mukulin orang.
Tapi orang yang berani.
Berkata jujur.
Bahaya banget.
Gue salut sama Ian. Dia tuh gak pernah bohong.
Dia ngakuin kalau dia tuh jelek, hidupnya ya agak-agak susah lah gitu kan.
Tapi dia punya pacar, punya cewek.
oh ya tuhan
Sih lu, yang awal nggak usah disebutin lu.
Udahlah, udah, lupain aja. Anggap aja masalah ini udah selesai ya.
Karena ada masalah yang lebih penting.
Kal, Yan, kita lupain dulu soal geng-gengan motor lah ya.
Karena ada yang lebih penting. Bantuin gue cari sekolahan baru.
Yan, Yan, cewek aja lu cepet.
Kita tuh cari sekolah buat masa depan, bukan buat cari cewek.
Ah, norak lu, Kal. Cewek juga buat masa depan kali, buat ngasih kita keturunan, men.
Yan, Yan, emang lo mau nyari penggantinya Meli?
Hehehe, enggak sih, kayaknya Meli itu.